Ada 23 juta mobil yang akan mudik.
Akan ada 17 juta sepeda motor yang akan mudik.
Angka-angka ini bukan angka-angka yang kecil.
Sehingga saya ingatkan sudah 3 kali kita rataskan.
Untuk manajemen lalu lintas, manajemen trafiknya betul-betul disiapkan.
Pernyataan Presiden Joko Widodo pada Selasa bukan tanpa data.
Kementerian Perhubungan memprediksi ada 85 juta orang.
Yang akan melakukan mudik pada tahun ini.
Prediksi ini meningkat 40% dari tahun 2019 lalu.
Kepadatan kendaraan di jalan tol menjadi salah satu konsentrasi jelang mudik nanti.
Dalam bincang blak-blakan detik.com.
Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi memaparkan.
Akan ada sejumlah rekayasa lalu lintas untuk mengurai penumpukan kendaraan.
Bahkan Budi menuturkan akan menggratiskan tarif tol.
Jika antrean kendaraan mencapai 1 km di depan gerbang tol.
Apabila antrian mobil itu lebih dari 1 kilometer, maka nggak bayar malah.
Jangan memaksakan lah kira-kira gitu ya.
Jadi kita bisa memberikan suatu homework ya untuk pengelola tol.
Supaya lebih macet. Cepat.
Sejalan dengan itu, pada 22 April.
Badan Pengelola Jalan Tol dan Pengelola Tol Cipali.
Berencana akan meniadakan transaksi di gerbang tol utama Palimanan Cirebon.
Kendaraan akan terus melintas di gerbang utama Tol Palimanan tanpa melalui transaksi.
Meski demikian, kendaraan akan tetap melakukan transaksi di gerbang keluar masing-masing tujuan.
Upaya ini dilakukan untuk mengurangi hambatan atau kepadatan yang biasa terjadi di gerbang utama Palimanan.
Tol Cipalikan itu diberikan lewat saja, nanti ngetapnya atau transaksinya di gerbang tol berikutnya. Ya.
Lebih membuat kenyamanan.
Sampai kapan pada pelaksanaan, dari kapan sampai kapan?
Kita nanti tentunya akan kita evaluasi kalau bisa ke seterusnya.
Tapi sekarang untuk arus mudik dulu ya.
Selain wacana menggratiskan tarif tol, pemerintah juga akan menerapkan ganjil genap, kontraflow, one way,
Dan pelarangan kendaraan tiga sumbu atau truk masuk tol saat arus mudik Lebaran nanti.
Tim Liputan CNN Indonesia.